Antara lawan sama kawan di media sosial itu kadang-kadang kita susah membedakan.
Kalau yang garis keras kita tahu, kita bisa mendeteksi itu.
Garis kerasnya Ahok siapa aja, garis kerasnya Sandiaga Uno siapa aja.
Garis kerasnya itu siapa aja. Kita bisa mendeteksi lah.
Tapi kan ini nanti banyak begitu masuk kampanye yang keras.
Itu akan banyak bermunculan orang orang baru.
Mungkin akun-akun baru yang selama ini nggak pernah ngomong gitu kan.
Dan celakanya selalu aja ada pihak yang kemudian melempar black campaign.
Ingat loh, black campaign bukan negatif campaign loh.
Black campaign itu basisnya adalah fitnah.
Kalau negatif campaign adalah basisnya mengungkapkan negatifnya seseorang.
Dan itu basisnya fakta.
Nah, biasanya kalau udah pemilu, yang black campaign-nya lebih gede daripada.
Itu yang negatifnya sosial media.
Penggunaan media sosial di kampanye ini menurut Bapak yang sehat seperti apa sih sebenarnya?
Sehat ya tentu saja kalau sehat itu basisnya adalah pertempuran wacana yang berbasis fakta.
Hindarin SARA, hindarin fitnah, hindarin black campaign.
Tapi ya ini mustahil di dunia sosial media.
Fitnah pasti bertebaran.
Baik fitnah yang dilakukan oleh yang anti Ahok.
Maupun fitnah yang dilakukan oleh Pro Ahok.
Nah, pro Ahok itu sekarang juga ini kesannya kalau di sosial media kesannya orang-orangnya sok-sokan, sok pinter gitu kan.
Yang pro Ahok nih, sok pinter, sok jago, sok ganteng.
Baik, kelihatan sob ini.
Karena yang muncul adalah pro Ahok yang garis keras.
Yang pokoknya Ahok bener deh gitu.
Jadi otaknya nggak memberikan kesempatan untuk Ahok itu sebenarnya harus diperbaiki. Gitu.